Jadi kalau misalnya kita lihat di sosial media atau di media-media mainstream.
Mengalami guncangan yang lebih besar daripada yang di dekat pusatnya itu.
Nantinya bakal dibagi 2 minggu.
Ya itu emang ada racikan khusus dari coach Milos selama latihan.